Sementara itu, peringatan Hari Pendidikan Nasional di Kota Parepare, Sulawesi Selatan justru ditandai dengan adanya penyegelan sekolah dasar negeri.
Akibatnya para siswa terpaksa belajar di lantai karena tidak bisa masuk ke dalam ruang kelas.
Beginilah proses belajar mengajar di SDN 11 Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Para siswa terpaksa belajar di lantai karena tiga ruang kelas disegel oleh ahli waris lahan.
Tanpa alas, puluhan siswa kelas 1, 2, dan 3 tetap semangat mengikuti bimbingan wali kelas.
Namun kondisi ini membuat khawatir para guru. Pasalnya para siswa tidak bisa fokus belajar, padahal ujian semester semakin dekat.
Belajar di dalam kelas dengan di luar kelas itu sangat berbeda. Kalau di dalam kelas kan lebih fokus siswa, kalau di luar banyak bermain. Sebenarnya juga ada juga sebenarnya bagusnya karena kalau pada saat pembelajaran di luar kelas ini cocok, tapi kan kebanyakan mengajar apa pembelajarannya kan di dalam kelas. Ya, sangat kasihan siswa-siswa kami, Pak.
Para guru dan siswa berharap ada perhatian dari pihak pemerintah untuk menyelesaikan permasalahan terkait lahan sekolah agar proses belajar mengajar bisa berjalan normal.